Raden, apakah kau baik-baik saja?
Aku hanya sedikit pusing.
Dan pandanganku berkunang-kunang.
Astaga, kalau begitu aku mohon.
Berbaringlah, Raden, biar aku segera mengobatimu.
Antar putraku ke ruang pengobatan dan tolong pulihkan tenaganya. Baiklah, Gusti Ratu. Mari, Raden. Ayo, Raden, Raden. Tidak apa-apa, Paman. Paman, kenapa kau selalu saja mengikutiku?
Seharusnya Gusti berterima kasih padaku.
Aku sengaja menghindar darimu.
Makanya aku pergi ke Lemah Sugih.
Siapa yang mengikutimu?
Aku sendiri tidak tahu.
Kita bertemu di sini.
Tetapi memang aneh, Paman.
Kenapa bisa tiba-tiba aku di Lemah Sugi?
Sungguh tak masuk akal.
Ger Surawisesa.
Kamu tidak bisa masuk.
Kau tidak akan pernah kembali.
Aku yakin, Paman.
Ini semua bukan kutukan dari Kuncung Putih.
Namun ini semua adalah.
Sihir yang Kian Santang berikan kepadaku.
Agar aku tidak pernah.
Kembali lagi kepada jalan. Kurang ajar kau.
Aku butuh darah perawan dan darah perjaka.
Aku bersedia, Nek.
Aku tidak mau.
Yudhakara, nenekmu hanya butuh setetes darahmu.
Buat apa kau membangkitkan
Orang mati, apa untungnya untukku?
Kalau ini tidak kita lakukan, kita semua bisa celaka.
Lakukan saja, Yudhakara. Jangan jadi pecundang.
Dasar bocah.
Aku
Aku
Aku
Aku.
Aku
Aku akan menang.
Bagus.
Kau.
Bangkitlah Saloka. Aku memanggilmu.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ternyata Raden masih dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Tetapi kakek guru, kenapa kakek guru bisa berada di sini?
Kakek sempat bertemu dengan Raden Kian Santang.
Juga bertemu dengan Ibunda Ratu Gusti Ratu Subang Larang.
Dan juga dengan Nimas Rara Santang.
Kami semua mencemaskan Raden.
Karena menurut cerita Raden Kian Santang.
Raden dibawa oleh seseorang yang tidak dikenal.
Benar, kakek guru.
Mereka membawaku ke dalam gua.
Tetapi alhamdulillah, aku bisa membebaskan diriku, kakek guru.
siapa kakek guru
Siapa sebenarnya mereka itu, Raden?
Entahlah, kakek guru.
Tetapi mereka mengiraku.
Aku adalah putranya dan juga kakaknya, kakek guru.
Tapi kakek di sini agak curiga.
Di sini ada sesuatu yang mencurigakan.
kakek guru kakek guru
Sudahlah, kakek guru.
Tidak usah difikirkan.
Ini bukanlah hal yang besar, kakek guru.
Sekarang aku sangat mencemaskan adikku.
Di mana Rai Kian Santang, kakek?
Raden Kian Santang.
Alhamdulillah dalam keadaan selamat.
Dan kakek sempat memberi bantuan untuk menyembuhkannya.
Alhamdulillahirobbilalamin.
Jika Rai Kian Santang baik-baik saja, kakek guru.
Sebaiknya Raden segera kembali ke istana Pajajaran.
Baik, kakek guru.
Pengaruh daripada jurus itu.
aku akan mencari
Apakah kau baik-baik saja?
Aku hanya sedikit pusing.
Dan pandanganku berkunang-kunang.
Kalau begitu aku mohon.
Biar aku segera mengobatimu.
Aku